Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi meminta maaf karena pemerintah tidak bisa memberi dukungan dana kepada Rio Haryanto.
Agar bisa terus berlaga di kancah Formula One.
Permintaan maaf ini disampaikan Menpora Kamis siang di Istana Presiden.
Ya, kita terus terang sudah berusaha sekuat tenaga.
Pemerintah tidak pernah berhenti.
Pertamina terus berjuang.
Rio Haryanto bersama keluarga dan Gigi Sport juga berusaha.
Masyarakat juga membantu lewat SMS untuk Rio.
Dan sepenuhnya hari ini kita lihat apakah Manor memberikan peluang besar bagi prestasi dan potensi yang dimiliki Rio.
Tapi secara jujur, terkait dengan pemenuhan anggaran yang diharapkan oleh Manor.
Tentu pemerintah hari ini mohon maaf belum bisa memberikan dukungan.
Apalagi dari APBN.
Saya kira itu statement saya.